Baru ada di Indonesia sejak bulan Agustus 2019 lalu, Bungee Workout mulai diminati banyak peserta.
Karena selain menyehatkan, mengikuti olahraga ini juga menyenangkan.
Informasi tentang bungee workout berikut sekaligus menutup CNN Indonesia Sports kali ini.
Update selalu informasi olahraga Anda hanya di CNN Indonesia Sports.
Saya Sarah Ariyanti pamit undur diri. Selamat malam dan salam sports. Bungee workout merupakan olahraga yang menggabungkan gerakan tari, akrobat, dan sambil melakukannya tubuh kita terikat dengan tali bungee yang elastis. Olahraga ini berasal dari Thailand dan awalnya merupakan perkembangan dari tarian dan penampilan sirkus. Alat yang harus dipakai dalam bungee workout adalah celana pelindung dan harness untuk
Peserta, dan sejak pemanasan, musik jadi bagian yang tidak lepas dari latihan.
Para peserta lebih dulu dipandu untuk mengikuti setiap gerakan.
Di antaranya gerakan melangkah, berputar, hingga melayang di udara.
Semua gerakan diikuti dengan antusias oleh para peserta sehingga memberikan kepuasan tersendiri.
Saya senang sih latihannya pakai tali bungee seperti ini.
Saya baru pernah ikutan dan lihat seperti ini.
Dan apa ya?
Walaupun seperti gerakannya sederhana, tapi.
Kayaknya aku hampir 5 apa 6 kali deh bungee walk.
Out. Ya. Kenapa sering yang utama?
Sebenarnya kan di sini Zira tuh passionnya ke.
Kayak ke joget-joget gitu, kayak ke dance gitu kan.
Terus di sini bungee workout olahraga yang memang ada koreo-koreonya gitu.
Nah, Zira seneng gitu.
Bungee workout baru ada di 17 negara.
Dan di Indonesia baru mulai diperkenalkan sejak
bi diperkenalkan sejak bulan agustus dua ribu sembilan belas lalu
Di tempat latihan yang terletak di kawasan Sukajadi, Bandung.
Selain menyehatkan, bungee workout juga aman dilakukan oleh semua kalangan.
Jadi workoutnya sendiri yang paling utama adalah ini cardio workout.
Jadi high intensity, artinya kalori yang terbakar memang banyak banget karena high intensity.
Tapi yang nomor dua ini juga low impact.
Jadi artinya buat persendian aman banget.
Kalau misalnya kita lari-lari, loncat-loncat, itu kan persendiannya dia akan numpuk-numpuk tuh.
Kalau ikutan bungee, dia low impact, jadi akan sangat aman untuk mereka yang sudah tua juga.
Untuk mereka yang masih muda tapi lututnya udah mulai nggak enak, atau untuk mereka yang sakit pinggang.
Durasi bungee workout berlangsung selama 1 jam dan latihannya bisa diikuti setiap hari Kamis hingga Senin.
Ada sensasi yang berbeda ketika kita workout menggunakan tali bungee ini.
Dan berolahraga dengan bungee selama sejam ini sama dengan lari sekitar 6 sampai 7 km.
Dengan pembakaran kalori sekitar 300 hingga 400 kalori.
Wilam Nasution, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.